Tanyain aja Kang Rizal.
Tina mau belanja dulu.
Gampang, kan ngelahirinnya belum besok.
Udah ya.
Mau ke rumah emak dulu.

kalo tidak kemarin gak keluar kemarin
Lagi diajak ngomong kali sama nyak.
Bang, jangan dimarahin mulu.
Abang marah-marah mulu sekarang.
Kayak nggak betah di rumah.
Anaknya Sloyo aja sedih.
Yang model begituan di luar juga banyak.
Gue kagak demen orang kayak lo.
Gue dulu susah.
Anak gue 8, perempuan semua.
Kalau gue diem aja di rumah.
Anak gue yang 8 tuh kagak makan sekarang.
Gue keluar rumah, gue dandan yang rapi.
Gue unjukin ke semua orang.
Kalau gue gak pernah punya masalah.
Gue kerja apa yang bisa gue kerjain?
Gue bantu kerja ke rumah si A.
Gue kerja ke rumah si B.
Di mana rumah perlu orang, di situ gue kerja.
Gue dandanin anak-anak gue.
Anak gue sekarang semuanya pada kawin.
Dapat suami yang keren-keren.
Lo pikir orang sedih liat lo nangis terus begini?
Orang kasihan lihat lo menderita.
Sekarang lu bergerak.
Lo keluar rumah.
Lo unjukin sama orang-orang semua.
Kalau lo gak keganggu dengan kejadian semalam.
Udah gak usah nangis.
Keluar lu sana.
Gak usah manyun gitu.
Ntar kalau udah berhenti.
Ntar gue kasih tahu.
Nanti bensinnya habis, minta gua lagi yang beliin.
Dede bayinya kembar.
Kok lo gak kaget sih?
Ini gue lebih dari kaget ini.
Ntar gue mungkin baliknya agak sorean.
Gue mau ketemu orang dulu ya.
Ketemu siapa sih, Bang?
Ikut ke bang sekali sekali.
Ini urusan kerjaan.
Lu ada-ada aja lu.
Enggak. Ada-ada aja lu.
lu panggilnya dulu deh
gue mau berangkat
Abang kok jadi marah sih?
Gue sekarang berangkat ke kantor dulu.
Lo pergi kuliah dulu aja sana.
Nggak usah sedih.
Gimana nggak sedih?
Papa uangnya dari mana?
Udah lu berangkat kuliah dulu sana.
Lu harus yakin.
Kalau kita bisa ngelewatin semuanya.
Gue yakin gue bisa ngelewatin semuanya.
Asal jangan tanjakan.
Lo saat keadaan kayak begini aja masih sempet bercanda.
Aku.
udah gak usah sedih
kayak gini aja selesai ya
Udah berangkat kuliah.
Gua ada keperluan mendadak.
Pagi ini juga.
Gue harus beresin keperluan gue.
Nah, ini gua titip ke lu ya.
Tolong kasih ke Bang Rijal.
Terima kasih atas wejangannya semalam.
Gue pamit dulu ya.
Akang jangan sedih dong.
Selama ini kan Akang yang selalu bilang ke Mina.
Semua pasti ada jalan keluarnya.
Yang penting kita ikhtiar.
Kita minta petakan ke emak.
Kan salah satu ikhtiar.
Akang jangan sedih.
Mina ikut sedih.
Aminah teh meni geulis pisan.
Kayak anak muda.
Kamu tuh kalau munci suka keliwatan.
Kalau nggak percaya mah.
Tina mau belanja dulu.
Kan ngelahirinnya belum besok.
Udah ya, mau ke rumah emak dulu.

ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
Aku
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
Semalam.
Malam si.
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
ke rumah emak
Sampai jumpa.